Irzal, Irzal, Irzal ini ibu nak. Irzal. Maaf, aku nggak tahu. Aku turut berduka cita ya atas kedua orang tua kamu.
Aku atur lagi deh waktunya untuk ketemu sama papa mama.
Makasih ya. Kamu ngerti banget. Aku sayang.
Sama kamu. Aku juga sayang sama kamu.
Oh iya, Mas. Siapa pun juga itu orang tua kamu, aku akan selalu menghormatinya.
Makasih ya, sayang. Ya Allah, ya Tuhanku. Lindungilah dan sayangilah Irzal, anak yang telah Kau titipkan pada hamba.
Jadikanlah dia orang yang berguna.
Meskipun dia sudah melupakan ibunya.
Tapi hamba tetap mencintainya, ya Allah.
Hamba tetap menyayanginya.
Hamba titipkan dia padamu, ya Allah.
Amin ya Rabbal Alamin.
Irzal, lama sudah kita tidak bertemu, Nak.
Ibu selalu merindukanmu.
Ibu selalu mencintaimu.
Ibu ingin selalu berada di dekatmu, Nak. Bapak mau makan dulu, Pak. Sudah saya siapkan di dalam.
Ada surat, Pak.
Alamat pengirimnya dari ibu, Pak.
Mau taruh di mana, Pak?
Kamu buang aja surat nggak jelas itu.
Udah sana pergi.
Aduh.
Surat lagi. Aduh. Banyak amat ya. Kamu banyak banget nih surat ya, kamu.
Kasian ya Pak sama ibunya Pak Irjal.
Sudah capek-capek menulis.
Pelan-pelan nanti Pak Irza dengar.
Eh, disentuh pun juga enggak.
Eh, jangan, Pak.
Gak baik buka-buka surat orang.
Simpen saja dulu.
Siapa tahu nanti Mas Irjal mau membacanya.
Kok nggak ada keluarga yang ikut mendampingi?
Benar itu Nak Irsal.
Paling tidak kan ada yang mewakili dari keluarganya Nak Irsal.
Bukannya kami ini menolak loh.
Kami hanya merasa kurang sreg aja.
Ini kan acara keluarga.
Karena kita akan menyatukan dua keluarga.
Sudah sepantasnya kalau kami ini ingin kenal dan ingin tahu latar belakang keluarganya Nak Irsal.
Udah pernah cerita sama Sarah.
Orang tua saya sudah lama meninggal.
Bapak saya meninggal waktu saya kecil, Om.
Terus kalau ibu saya kira-kira 15 tahun yang lalu dia meninggal.
Kalau tidak ada yang mendampingi dari keluarga saya.
Mas Irzal juga udah pernah cerita kok sama Sarah.
Kami berdua saling mencintai, Om.
Saya harap bisa mendapatkan restu dari om dan tante.
Kami berdua sudah saling mencintai.
Dan kami pengen sekali cepat-cepat menikah.
Baiklah kalau itu masalahnya.
Nanti biar semua Bapak yang ngatur.
Kita akan bikin acara lamaran resmi.
Kita undang semua keluarga besar.
Untuk yang mewakili keluarganya Nak Irsal.
Nanti biar Papa yang atur.
Makasih Om, Tante.
Ya Allah, ya Tuhanku.
Hamba ingin sekali bertemu dengan anakku.
Berilah hamba kesempatan, ya Allah.
Hamba ingin bertemu dengannya.
Karena hamba sangat mencintainya dan sangat menyayanginya, ya Allah.
Hanya dia satu-satunya yang hamba miliki.
Bukakan pintu hatinya, ya Allah.
Bukakan pintu hatinya.
Agar dia tidak membenci hamba.
Agar dia ikhlas menerima hamba, ya Allah.
Berilah hamba.
Patah.
Ya Allah.
ya aku usahainya
Aku bangga deh, Mas, bisa jadi istri kamu. Aku juga.
Mama nggak mau loh kalau sampai Sarah hanya jadi penunggu rumah ini.
Jadi kamu jangan sampai menghabiskan waktu di kantor.
Dan pulang jangan terlalu telat, ya.
Insya Allah, Ma.
Udah, berangkat yuk.
Pa, Ma, berangkat ya.
Maaf, Pak, ada yang mau ketemu Bapak di luar.
Ini Ibu, Jal.
Ijal, Ijal, Irzal.
Ini ibu yang sudah 15 tahun tidak ketemu.
Apaan sih kamu?
Jadi kamu masih punya ibu?
Betul, Pak. Saya ibunya Irja.
Ibu Irza sudah meninggal.
Ah, Sadi, usir dia, usir. Cepat usir. Irzal, ini Kamu nggak mungkin lupa ibu kamu. Atau saya lapor polisi nanti. Irzal, Ibu saya sudah meninggal.
Saya tidak punya ibu seperti itu. Ayo, cepat. Ya, Pak.
Irzal, Irzal, ini ibu.
Kenapa ini terjadi pada anakku, ya Allah?
Allah.
dia tidak mau menerima ibunya
dia menolak ibunya sendiri ya allah

Ibunya sendiri.
Bu.
Ampuni dosa anakku.
Ampuni dosa.
Aku.
Irzal.
ampuni dosa anakku
Menolak.
Ibumu sudah.
Ibu.
ampuni dosa anakku
Kamu, Sal.
ampuni dosa anakku
Sampai jumpa.